Wisata petik kopi merah di Pasuruan menjadi daya tarik tersendiri bagi para pengunjung.
Selain bisa memetik kopi sendiri, pengunjung juga bisa berlama-lama sambil menikmati pesona pemandangan di lereng Gunung Arjuno.
Bagaimana pesona alam di kebun kopi ini? Berikut liputannya. Inilah panen raya kelompok tani Mulyorejo, Desa Leduk, Kecamatan Prigen, Pasuruan. Siapa sangka, areal kebun kopi seluas 8 hektar ini menawarkan pesona alam yang
Kopi berwarna merah.
Pengunjung juga bisa langsung melihat proses penggilingan biji kopi berbentuk ose menggunakan mesin yang memisahkan biji dan kulitnya.
Hingga menjadi bubuk kopi siap saji.
Saya penasaran untuk datang ke sini karena di sini katanya ada beberapa tanaman kopi ya.
Jadi saya nyoba aja buat pengenalan juga sekalian, pengenalan tentang kopi itu seperti apa sih.
Sebelumnya kita juga sudah diberi bagaimana pembelajaran.
Memetik kopi yang baik.
Bagaimana kita tahu, oh kopi ini terkena hama atau tidak.
Jadi kita udah benar-benar tahu bagaimana caranya memetik kopi dan merasakan bagaimana susah payahnya menjadi petani.
Pengembangan kopi robusta di lereng Gunung Arjuno sendiri memang menjadi perhatian pemerintah kabupaten untuk mensejahterakan para petani kopi.
Tak ayal, berkat kegigihan ini mampu membuat Kabupaten Pasuruan memenangkan juara pertama dalam olah cipta kopi se-Jawa Timur.
Ke depannya wisata petik kopi akan makin dikembangkan menjadi salah satu lokasi wisata andalan Pasuruan dan Jawa Timur. Irsya Priyongko, Pasuruan.